Tunjangan Hari Raya THR ini seakan menjadi stimulus ekonomi yang dinanti ya menjelang Idul Fitri.
Undang-undang mewajibkan pengusaha membayarkan THR kepada karyawan paling lambat 7 hari sebelum hari raya.
Di masa pemulihan ekonomi ini pun pemerintah meminta pengusaha atau perusahaan.
Untuk memenuhi kewajiban membayarkan THR kepada pekerja secara penuh dan juga tepat waktu.
Setelah sempat terhambat selama 2 tahun ke belakang akibat pandemi COVID-19.
Kami bahas pagi ini untuk Anda, bagaimana sih sebetulnya hitung-hitungan THR keagamaan.
Oke ya, jadi sudah keluar surat edaran dari Kementerian Tenaga Kerja, Menteri Tenaga Kerja Ida Fauzia.
Kepada gubernur seluruh Indonesia untuk memastikan bahwa pengusaha ini membayarkan THR kepada karyawannya.
Di tahun 2022 ini secara penuh dan tidak dicicil ya.
Berbeda dengan tahun
tahun dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu kita ketahui bahwa tahun dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu cukup berat ya perekonomian
Banyak pengusaha yang kemudian harus putar otak, kemudian banyak juga yang kemudian tidak membayarkan THR.
Tapi tahun 2022 ini sudah ada surat edaran bahwa THR harus dikeluarkan penuh dan juga tidak dicicil.
Jika kemudian pengusaha membayarkan THR terlambat, harus ada konsekuensi yang harus dilakukan juga.
Seperti pelaporan keuangan 2 tahun terakhir begitu ya, bahwa memang tidak mampu untuk membayarkan THR.
Kemudian juga sudah ada Menteri Keuangan yang mengeluarkan pernyataan bahwa untuk PNS.
Kalau PNS juga kemarin 2 tahun belakangan sempat agak tersendat ya THR-nya.
Hanya PNS eselon 3 ke bawah yang mendapatkan THR.
Tapi tahun 2022 ini PNS atau ASN ya, ini sudah bisa mendapatkan THR full.
Kemudian ditambah juga dengan gaji ke-13.
Tukin, tunjangan kinerja.
Jadi ini kabar gembira ya menanti Lebaran tahun 2022 ini.
Kita lihat selanjutnya.
Oke, ini dia bagaimana sih THR keagamaan itu yang diberikan oleh para pengusaha ya kepada pekerja.
Jadi pengusaha ini tidak terkecuali ya, pengusaha.
Pengusaha ini bisa per orang, kemudian juga perusahaan dan juga yayasan begitu.
Begitupun pekerjaannya, pekerja maksud saya, pekerjaannya ini juga tidak terkecuali.
Baik itu pekerja kontrak, PKWT, ataupun honorer.
Nah, ini semuanya berhak untuk mendapatkan tunjangan hari raya alias THR.
Ini wajib diberikan, tadi batas waktu maksimalnya adalah maksimal 7 hari sebelum Idul Fitri.
Nah, bagaimana sih THR ini diberikan?
Sebetulnya THR ini diberikan sesuai dengan hari raya agama pekerja.
Jadi sesuai dengan.
Agamanya ya, Islam, Kristen, Katolik, Hindu, Buddha begitu ataupun Konghucu begitu.
Tapi memang ada beberapa perusahaan juga yang menentukan THR ini diberikan let's say di hari raya Idul Fitri saja.
Mengikuti agama mayoritas yang ada di perusahaannya.
Ada juga yang seperti itu, tapi bagaimana THR itu dikembalikan lagi kepada perusahaan dan juga pekerja.
Di perjanjian kerja yang diberikan di awal-awal bekerja ya.
Nah, kemudian paling lambat yaitu 7 hari sebelum hari raya keagamaan itu sendiri.
Baik itu Idul Fitri, kemudian Natal.
Ataupun tahun baru Imlek dan juga hari raya keagamaan lainnya.
Kita lihat selanjutnya bagaimana sih ketentuan pemberian THR ini kepada para pekerja ya.
THR ini diberikan satu kali gaji per bulan.
Kali gaji per bulan untuk mereka yang sudah bekerja lebih dari satu tahun.
Jadi kalau misalnya sudah lebih dari satu tahun, ini pengusaha wajib memberikan THR full.
Satu kali gaji ya, ini berupa pokok dan juga tunjakan.
Bersih lah ya.
Gaji bersih yang didapatkan oleh pekerja pada dalam waktu satu bulan ya.
Ini adalah komponen penyusun gaji untuk THR.
Nah, bagaimana kemudian bagi para pekerja yang masa kerjanya ini masih kurang dari satu tahun?
Nah, ketentuannya yaitu gaji satu bulan per 12 bulan dikali masa kerja.
Jadi ini bisa dikatakan proret ya, prorata.
Begitu secara proporsional diberikannya.
Jadi misalnya pekerja di suatu perusahaan masih 3 bulan bekerja.
Bulan bekerja berarti.
Dibagi 12 dikali let's say gajinya 5 juta rupiah ya.
Juta rupiah. Berarti THR yang ia dapatkan adalah sesuai dengan ketentuan ini, yaitu prorata.
Kira-kira Rp1.250.000.
Ini ketentuan prorate untuk pekerja yang masa kerjanya masih di bawah 1 tahun.
Nah, lalu bagaimana dengan mereka yang harian?
Nah, harian ini bisa dikatakan pekerja honorer ya.
Nah, jadi sama upahnya yaitu jika sudah.
Tahun bekerja bisa mendapatkan THR satu bulan.
Kemudian kalau misalnya kurang dari satu tahun yaitu upah satu bulan.
Dibagi ya dengan 12 dan juga kemudian ditemukanlah rata-rata upah setiap bulannya berapa itu yang diberikan.
Kepada pekerja harian ataupun honorer?
Nah, tadi dikatakan sesuai dengan ketentuan undang-undang bahwa THR ini merupakan kewajiban ya.
Wajib, jika tidak diberikan ini ada konsekuensi hukum.
Ditambah juga dia tetap harus melunasi THR.
Jadi jika kemudian ada pekerja buruh yang tidak menerima THR pada hari raya keagamaan yang dia anut.
Ataupun Hari Raya Idul Fitri sesuai dengan perjanjian pada perjanjian kontrak kerja.
Mereka bisa melapor ke Kementerian Tenaga Kerja.
Begitu pada saat laporan itu ditindaklanjuti.
Jika kemudian terbukti ya perusahaan ini tidak membayarkan THR pegawainya.
Selain itu sanksi tidak hanya berupa denda saja, tapi juga ada sanksi teguran tertulis.
Pembatasan usaha sampai penghentian ataupun pembekuan usaha.
Nah, ini sanksi yang akan diterima perusahaan jika tidak membayarkan THR yang sudah ada surat edarannya.
Wajib untuk diberikan tahun ini.
Karena fase pemulihan ekonomi kita yang sudah mulai positif.
nah ini sudah mulai polos
nah ini sudah mulai polos

nah ini sudah mulai polos

Itu kalau memang pada tahun 2020-2021 pekerja dan juga pengusaha saling berdiskusi, musyawarah.
Bagaimana caranya agar bisa win-win solution ya antara pengusaha dan juga pekerja.
Tapi tahun 2022 ini pengusaha sudah wajib untuk kembali membayarkan THR kepada para pegawainya.
Nah, ini dia yang penting ya, bahwa jika kita menerima THR satu bulan gaji.
Ibaratnya kita harus memanfaatkannya dengan optimal.
Se efektif mungkin ya.
Jangan sampai uang THR yang kita terima ini hilang begitu saja.
Kita bisa mengalokasikan dana-dana THR kita ini dengan 5 pos yang sudah dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Yaitu pertama, poskan kepada orang yang berhak.
Jangan lupa bahwa di bulan Ramadan ini nanti pada 1 Syawal kita harus menunaikan zakat.
idul fitri begitu ya

Dan juga zakat penghasilan juga.
Jangan lupa kita harus membayarkan zakat yang pertama.
Yang kedua juga untuk lunasi hutang.
Nah, ini utang-utang yang sifatnya seperti utang konsumtif ya, misalnya kartu kredit.
Itu bisa digunakan untuk pembayaran dari alokasi dana THR.
Bisa diutamakan terlebih dahulu sebelum kemudian kebutuhan lebaran.
Kemudian juga dana cadangan.
Ini kan kita ketahui ya, kita harus memiliki yang namanya dana darurat.
Dana darurat itu paling tidak 3 kali kebutuhan kita.
Atau 3 bulan ya.
Bulan dikali berapa total kebutuhan kita dalam satu bulan.
Nah, ini dana THR ini jika kemudian kita sisihkan.
Bisa juga kita masukkan kepada dana cadangan ataupun dana darurat kita.
Agar nanti di masa-masa tertentu jika kita membutuhkan uang dalam jumlah tertentu.
Kita tidak perlu mencari pinjaman ke mana mana.
Tapi kita sudah punya dana cadangan ataupun dana darurat.
Nah, bisa juga untuk investasi.
Investasi ke aset-aset yang sifatnya low risk.
Seperti misalnya reksadana.
Reksadana, kemudian bisa juga investasi di emas.
Ataupun juga di saham.
Di saham-saham blue chip, bisa juga nabung saham ya.
Misalnya kita nabung saham di emiten-emiten perbankan buku 4 di Indonesia.
Itu bisa dikatakan nilainya kan lebih tidak berisiko ya.
Nah, selain itu juga kita kembali lagi ya.
Ada prinsip utama pada saat kita melakukan financial check.
Pada saat menerima gaji bulanan.
Kemudian juga pada saat kita menerima THR ini.
Nah, ini yang paling penting.
Jangan sampai nantinya kita sudah mendapatkan THR.
Kita sudah dapat gaji bulanan.
PNS sudah dapat gaji ke-13 begitu.
Jangan sampai pengeluaran tetap bocor begitu karena pengelolaan keuangan kita yang kurang baik.
Jadi harus pintar-pintar kita memanfaatkan uang THR yang kita terima di menjelang Hari Raya Idul Fitri ini.